Presiden Joko Widodo menyebut ditelepon oleh salah seorang Perdana Menteri yang meminta Indonesia mengirimkan stok minyak goreng ke negaranya.
Perdana Menteri itu menyebut stok di negaranya akan habis bila Indonesia tak segera mengirim minyak goreng.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi dalam pembukaan Rapat Koordinasi Nasional Pengawasan Intern Pemerintah 2022 pada Selasa pagi.
Sebelumnya Jokowi mengungkapkan situasi saat ini tak mudah karena adanya ketidakpastian global.
Yang memunculkan berbagai ancaman seperti krisis pangan dan energi serta kenaikan inflasi di semua negara.
Berdasarkan data Bank Dunia IMF, ekonomi di sekitar 60 negara akan ambruk.
Untuk itu Jokowi meminta pemerintah pusat dan daerah menyiapkan segala cara agar tidak mengalami kelangkaan pangan ataupun energi.
2 hari yang lalu malam, saya mendapatkan telepon dari seorang Perdana Menteri, enggak usah saya sebutkan.
Beliau meminta-minta betul.
Presiden Jokowi, tolong dalam sehari dua hari ini kirim yang namanya minyak goreng.
Stok kami betul-betul sudah habis dan kalau barang ini tidak datang akan terjadi krisis sosial, ekonomi yang berujung juga pada krisis politik.
Dan itu sudah terjadi di negara yang namanya Sri Lanka.